Pak Odi mau numpang mandi di rumah, Be.
Rumah gua kagak ada orang.
Gua aja baru mau jalan ke pasar.
Mau ngasah batu cincin.
Yang ada bini gua.
Ya udah tuh gak apa-apa.
Saya permisi ya.
Kamu nggak jemput Neng Ani?
Enggak, dia lagi off.
WC di kontrakan saya mampet.
Gimana caranya ya?
Oh, lu sodok aja pakai bambu.
Kalau nggak pakai air, kalau nggak harus semprot nih.
Wah, bener juga kamu, Jak.
Kalau udah lancar jangan lupa.
Cuci tangan bersih-bersih pakai sabun.
Bun Bun mau ke mana?
Bun Bun mau pulang.
Pulang ke rumah mama.
Bun Bun salah paham.
Bun Bun nggak boleh pergi.
Bun Bun udah gak kuat, Ay.
Buat apaan, Tis?
Buat nyodok WC, Pur.
Kata ojak sih bisa.
Yang semangat ya nyodok WC-nya.
Gimana tuh ini teh ya?
Mbak Isah mau ke mana?
Mbak Isa mau ke mana?
Tadi juga Surti udah nanya, Bu Nur.
Tapi belum dijawab.
Saya mau pulang, Bu Nur.
Saya udah gak tahan di sini.
Bilang juga apa?
Mbak Isa tenangkan diri saja dulu di kampung ya.
Terus kalau Mbak Isah kangen.
Mbak Isah boleh kok telepon Surti.
Iya, Mbak Isah.
Rumah orang yang bisa sedot.
Cari di toko-toko material.
Emang sih gak semuanya ada.
Tapi kalau dicari terus.
Kalau mau murah.
Nggak usah pakai api.
Ngopi, Pak Odi?
Nanti aja Bang Salim.
Saya teh mau nanya dulu.
Bingung saya harus gimana ya.
Ngomong aja, Pak Odi.
Saya mau buang air di rumah Bang Salim.
Kamar mandinya Pak Odi kenapa?
WC nya teh mampet.
Kalau dipakai mandi teh.
Babe datang.
Tanya sendiri aja dah sama Babe.
Bang Salim aja.
Atuh yang ngejelasinnya.
Bikin penasaran gua aja lo.
Pak Odi mau numpang mandi di rumah, Be.
Rumah gua kagak ada orang.
Gua aja baru mau jalan ke pasar.
Mau ngasah batu cincin.
Yang ada bini gua.
Ya udah tuh, gak apa-apa.
Saya permisi ya, Bang Salim.
Bur.
Ketoprak kowe apik.
Anak perempuan yang suka komplain itu siapa sih?
Gue juga penasaran deh.
Lu berdua kagak tahu.
Haji Murad mana? Saya nggak kenal.
Gue juga kagak.
Lu berdua ngomongin gua.
Tumben mampir sini.
Loh, Pak Haji.
Gak sekalian ketopraknya.
Kakak tua milik nelayan.
Beli kakak tua di mana, Pak Haji?
Itu gue mau pantun.
Kakatua milik nelayan.
Tunggu, Pak Haji.
masih belum lacer juga
masih belum lacer
masih belum lacer
masih belum lacer
Aduh.
Masya Allah.
Allah.
Masih belum lancar.
Juga.
Aduh.
masih belum lacer
masih belum lacer
masih belum lacer
masih belum lacer
masih belum lacer
masih belum lacer
masih belum lacer